Ada angin apa tuh datang ke sini?
Beneran ini dari Fatin, Mang Dadang?
Pak Dimas, kenalin.
Ya benar, Pak.
Iya, dia yang pegang pasar Genjing.
Saya benar-benar minta maaf ya.
Perkenalkan, nama saya Dimas.
Pak Dimas ini yang punya program bagi-bagi sembako untuk seluruh masjid-masjid se-Jakarta, Bang.
Dan kami yang akan membagi-bagikannya untuk orang yang membutuhkan.
Ngapain, Mas Kamu?
Baru segitu doang.
Nanti masih ada.
Satu mobil box besar lagi.
Yang akan dikirim dari Pak Dimas ini.
Yalah, baru.
Sebab belum sekot.
Belum datang juga dia.
Emangnya perempuan ya.
Kalau ngambek lama.
Aja yang samperin dia.

Lagi saja. Gara-gara.
Kandar. Ah, bohong Mang Kandar mah. Bener, Ang. Masa Mama nggak bohong? Makasih ya, Bang. Iya. Ang, kalau begitu mah Mamang mau ke
Pasar dulu, mau belanja keperluan buat pesantren. Beli cepet pisan atuh Mang Kandar. Saya anterin ya. Gak usah, gak usah, gak usah. Mamang saja. Pang makan lagi sibuk di sini.
Aduh, kenapa sakit?
Bu, maaf, Bu, maaf, maaf, maaf, maaf, maaf. Aduh, hati-hati, Mak. Aduh, sakit, Mak, hati-hati.
Itu apaan, Mak? Ini beras kencur, obat tradisional biar kagak bengkak, ya.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Bentar, bentar ya.
Bang Ustadz, udah Bang Ustadz.
Kalau begitu kita lakukan tugas selanjutnya.
Apalagi misinya udah Ustadz.
Kita awasi Fengki dan cecunguk-cecunguknya.
Jangan sampai Ustadz Beling mendapatkan hasil yang bias.
Kita datangi mereka satu persatu.
Ana tidak mau mereka memanipulasi keadaan.
Seolah-olah mereka orang-orang yang amanah.
Hidup rukun di lingkungannya.
Mereka orang yang tidak betul.
Berbeda dengan ana.
Ide bagus tuh, Bang Ustadz.
An-Nuri Al-Imam Firdausi.
Pada ke mana nih?
Untuk Bang Ovi. Bang, kita
Ini abang datang.
Aisyah. Halo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Souvenir nikahan saya kok belum diantar?
Lagi di jalan, iya lagi di jalan. Bentar lagi juga nyampe, agak telat sedikit.
Itu dia mobilnya, itu dia. Dia yang bilang gua.
Berhenti dulu Bang Ustadz, aneh lapar Bang Ustadz, kita makan Bang Ustadz.
Ana tidak cool. Ana tidak makan dan antum berdua juga tidak boleh makan.
Tidak ingat kita ana. Tapi udah Ustadz itu. Tidak ada tapi-tapian.
Sebentar lagi toko Tommy sampai. Ayo kita lanjutkan perjalanan.
Aduh. Aduh. Kenapa pada ngapain sih? Ini Bang, kita juga pengen tahu isinya apa. Ya nggak? Iya bener. Kepo banget sih. Ah.
Mendingan kerja-kerja terusin tuh. Itu mesin Vespanya benerin tuh.
Ya, Bang, ya. Ah, kepo pisan ah.
Allah, Fatin. Pelan-pelan ini mah ya.